Beginilah penampakan pelaku pemerkosaan gadis 15 tahun di Brebes, Jawa Tengah, Rabu siang.
Pemuda yang merupakan tetangga korban ditangkap Satreskrim Polres Brebes di rumah masing-masing sejak Selasa malam.
Lima dari mereka masih berstatus pelajar.
Karenanya dalam keterangan pers, polisi hanya menunjukkan satu pelaku yang tidak berstatus pelajar.
Wakapolres Brebes Kompol Arwansa mengklaim polisi memiliki komitmen dalam menangani kasus kekerasan seksual terhadap anak di bawah umur.
Kemudian ada pun saksi-saksi yang sudah kita periksa sebanyak 10 orang, kemudian termasuk korban dengan inisial Bunga.
Untuk tersangka yang sudah kita amankan sebanyak 6 orang, di mana pelakunya terdiri dari satu orang dewasa dan 5 orang masih di bawah umur.
Sebelumnya warga Desa Sengon, Kecamatan
Tanjung Brebes, Jawa Tengah dihebohkan dengan kasus pemerkosaan 6 pemuda kepada gadis berusia 15 tahun akhir Desember 2020.
Awalnya kasus tersebut berakhir damai antara keluarga korban dan para pelaku lewat mediasi oleh lembaga swadaya masyarakat di rumah kepala desa pada 29 Desember 2000.
Kesepakatan itu dituangkan dalam surat perjanjian yang dibubuhi materai 10.
Ribu rupiah.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.
Pondok Pesantren Al-Jalil II di Jember, Jawa Timur, asuhan Kiai Fahim yang ditetapkan sebagai tersangka dugaan pencabulan santriwati ternyata tidak berizin.
Sementara di Sukabumi, Jawa Barat, pada pertengahan bulan ini ditemukan 4 kasus pencabulan anak dengan modus berkenalan di media sosial.
Pondok Pesantren Al-Jalil II asuhan Kiai Muhammad Fahim Mawardi yang ditetapkan sebagai tersangka dugaan pencabulan santri.

Kantor Kementerian Agama Kabupaten Jember, Jawa Timur.
Tidak menemukan nama Pondok Pesantren Al Jalil II di sistem mereka.
Pada Rabu, Kementerian Agama mengonfirmasi.
Tidak ada izin operasional pendirian maupun aktivitas pesantren.
Al-Jalil 2 ini saya juga baru tahu ya.
Nama Pondok Pesantren Al-Jalil II itu ketika muncul di media sosial.
Apa namanya, ketika saya cek di sistem.
Bahwasannya Pondok Pesantren Al-Jalil II itu masih belum terdaftar.
Di kantor kami.
Satreskrim Polres Sukabumi, Jawa Barat.
Merilis 4 kasus pemerkosaan anak bawah umur.
Periode pertengahan Januari 2000.
Dari empat kasus yang ditindak,
Hampir seluruh korban berkenalan dengan pelaku melalui media sosial.
Dari empat kasus yang terungkap.
Terdapat 9 tersangka.
Salah satu tersangka adalah pria 40 tahun.
Yang diduga memperkosa anak berusia 6 tahun tetangganya sendiri.
Dalam rilis ini, kepolisian turut menyatakan imbauan.
Agar orang tua mengawasi anak-anak mereka.
Khususnya dalam bermedia sosial.
Modus operandinya juga hampir sama.
Yaitu melakukan perbuatan cabul dan persetubuhan.
Terhadap anak di bawah umur.
Perbuatan yang sama dengan satu tersangka.
Yaitu seorang laki-laki berusia kurang lebih 40 tahun.
Para korban 4 kasus pencabulan yang berawal dari interaksi media sosial ini.
Berusia 6 hingga 14 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.